Ya, kita ke informasi lainnya. Hari ini bertepatan juga dengan peringatan 13 tahun tsunami Aceh.
Tsunami 2004 silam telah mengubah pandangan manusia tentang Indonesia.
Ratusan gempa setiap tahunnya menyadarkan kita yang hidup di Indonesia.
Bahwa bumi yang sedang kita pijak ini berada di pertemuan lempeng yang selalu bergerak.
Indonesia sebagai supermarket bencana istilahnya, karena pada dasarnya selain gempa dan juga tsunami,
Bencana longsor, banjir pun juga menghantui setiap populasi di Indonesia.
Belum lagi bencana lingkungan yang disebabkan oleh manusia.
Lebih dari itu, potensi gempa berkekuatan magnitudo 8,8 masih menghantui Indonesia.
Di Indonesia ini karena terletak pada zona tumbukan lempeng-lempeng aktif.
Yaitu lempeng Australia, lempeng Eurasia, dan lempeng Pasifik.
Dan lempeng ini.
Terus aktif, oleh karena itu potensi kejadian kegempaan ataupun tsunami tentunya masih akan terjadi.
Pada pergantian hari antara 15 dan 16 Desember 2017.
Gempa bumi mengguncang selatan Jawa dengan magnitudo 6,9.
Masyarakat pesisir Pangandaran panik.
Diri ke tempat yang lebih tinggi karena peringatan dini tsunami.
3 jam setelahnya, peringatan tsunami berakhir.
Kalau ini seperti pusaran, jadi semua bangunan naik turun, naik turun seperti diombang-ambingkan.
Seperti di air laut begitu loh, diombang-ambingkan.
Jadi sangat dahsyat lah untuk yang hari ini.
Siangnya, rumah Yayan yang baru dihuni 3 bulan seolah memuai, dinding rumahnya runtuh sebagian.
Kebanyakan rumah yang rusak justru jaraknya lebih jauh dari epicentrum.
Epicentrum gempa. Terasa.
kebanyakan rumah yang rusak justru jaraknya lebih jauh dari rumah ini
kebanyakan rumah yang rusak justru jaraknya lebih jauh dari rumah ini
terasa goyang goyang gemetar gemetar

Ya, istri langsung megang anak-anak, saya langsung buka pintu nih, kunci keluar.
Ya, setelah itu di luar rumah berdiri dulu.
Rumah Yayan berjarak 5 km dari Bumi.

Saya coba bertamu di rumah Bu Kus yang sudah tidak ada atap lagi, sudah tidak ada.
Dan saat kejadian Bukus ini selamat bersama dengan cucunya.
Ia tidur di bangunan yang sudah rusak seperti ini, tertimbun material, lalu kemudian diselamatkan oleh warga.
Ia, seorang nenek berusia 80 tahun, kini hanya bisa mencari barang tersisa.
Ia selamat saat gempa terjadi.
Lampu mati. Mati lampu itu.
Nah, setelah mati lampu.
Nggak bisa keluar.
Di sini sini saya gini. Gitu.
Nggak keluar ke mana-mana, udah gelap.
Sehat, alhamdulillah sekarang sehat. Alhamdulillah.
Tapi kalau Cicitnya bisa cerita, Dek, tentang waktu gempa itu.
Sama Nini sudah tidur ya?
Nah, terus waktu keluar gimana? Gini.
Tidak, tidak.
Guna Sukmayoga, warga desa Wonoharjo, mengajak kita melihat pola gempa yang menghancurkan rumah dalam bentuk garis.
Bangunan yang dilewati garis ini mengalami kerusakan.
Ini jalur gempanya ya, karena di situ sudah ada contoh itu jalan raya agak sedikit retak, turun sedikit meskipun tidak besar.
Dan itu sampai ujung.
Kampung Sidomulyo pun sama, rumah yang baru dibangun, yang gedung itu runtuh juga.
Tapi yang lainnya untuk ke jalan arah sana tidak, cuma mungkin konstruksi yang tidak kuat atau gimana jadi retak.
Cuma kalau ini pas jalurnya.
Potensi gempa pada masa depan akan sangat menghancurkan.
Gempa 15-16 Desember yang kemarin itu menjadi peringatan awal lah buat kita bersama.
Jadi kalau kami yang bekerja dalam bidang gempa, kami menjadi ingat kembali bahwa.
Sebetulnya daerah selatan Jawa Barat itu memiliki potensi gempa yang tinggi.
Dan gempa yang kemarin adalah bukan gempa utama yang kita takutkan.
Jadi riset kami menunjukkan, kami publikasi tahun 2016 bahwa ada potensi gempa sampai magnitude 8,8 di selatan Jawa.
Dan itu kemudian mengingatkan pada kami periset dan kemudian harapan kami kemudian seluruh termasuk masyarakat, pemerintah.
Kemudian menyadari pentingnya upaya-upaya.
Untuk mengurangi risiko bencana, terutama gempa bumi.
Tsunami pernah hadir di Kabupaten Pangandaran pada 2006 silam.
Kuatnya gelombang membelah tebing yang menjorok laut.
Di belakang saya ini lautan lepas menuju Samudra Hindia.
Selatan Jawa sampai saat ini masih merupakan daerah rawan tsunami.
Salah satu buktinya ada di Pantai Pangandaran.
Ada satu tebing yang tadinya menyatu, kini.
Ini bukti hantaman ombak yang begitu besar yang menyebabkan tebing ini terpisah.
Tahun 2006 lalu saat tsunami menyerang Pantai Pangandaran.
Sejak saat itu, naluri untuk menyelamatkan diri bagi populasi yang tinggal di pesisir akhirnya muncul.
Pasca tsunami Pangandaran 2006.
Mereka sadar tinggal di negara supermarket kencang.
Artinya memberitahukan dengan cara yang lebih cepat lah artinya untuk menyadari sebenarnya ini terjadi.
Alat apa pun yang kita punyai, tanpa masyarakat memahami itu, akan mubazir.
Sehebat apa pun anggarannya kita mulai, kalau hanya pemerintah saja yang berkeinginan, tentu tidak akan berjalan dengan baik.
Menurut catatan BMKG, dalam satu tahun rata-rata 4.500 gempa terjadi di wilayah Indonesia.
Di antaranya memiliki kekuatan magnitudo lebih dari 5.
Artinya, gempa bumi mengguncang wilayah Indonesia hampir setiap hari.
Hingga saat ini, kita tidak bisa memprediksi kapan terjadinya gempa maupun tsunami.
Gempa pada pertengahan Desember di selatan Pulau Jawa adalah pengingat.
Bahwa satu nyawa jauh lebih berharga daripada menggelontorkan uang miliaran rupiah.
Untuk menanggulangi dampak usai bencana.
Kita masih setengah hati memandang bencana.
silvanohajud jawa barat

jina merupakan pertempatan kepentingan bitin
dan blake telinga yang tersisa

Aku